Sementara itu, kerusuhan di Stadion Jakabaring yang mengakibatkan rusaknya sejumlah fasilitas membuat Gubernur Sumatera Selatan kecewa.
Usai melakukan peninjauan, Alex Noerdin pun meminta kepolisian mengusut kasus pengrusakan stadion yang akan menjadi venue Asian Games 2018.
Pasca kerusuhan di Stadion Jakabaring Palembang, Gubernur Sumatera Selatan Alex Noerdin meninjau stadion yang akan digunakan untuk Asian Games 2018.
Ratusan kursi di tribun utara dan selatan mengalami kerusakan setelah pendukung Sriwijaya FC kecewa dengan kekalahan yang dialami Laskar Wong Kito dari Arema Malang pada lanjutan kompetisi sepak bola Liga 1 Indonesia Sabtu kemarin.
Usai melakukan peninjauan, Alex Noerdin pun menyatakan akan mempidanakan aksi yang tidak terpuji ini karena merupakan tindakan kriminal.
Terlebih lagi, Asian Games akan dimulai kurang dari sebulan.
Dan mereka harus bertanggung jawab.
Karena ini sudah perbuatan pidana, kriminal.
Sudah dilaporkan kepada polisi.
Kita minta kepada polisi untuk bisa menuntut sampai tuntas.
Supaya ini tidak terjadi, tidak terulang lagi.
Mulai awal pekan ini, pemerintah Provinsi Sumatera Selatan akan menutup semua venue hingga Asian Games 2018 berakhir.
Dengan kebijakan itu, Sriwijaya FC pun dipastikan tidak bisa bermain di Stadion Kebanggaan Sumatera.

Pada Asian Games nanti, Stadion Jakabaring yang berkapasitas 23.000 penonton itu akan menjadi venue sepak bola putri bersama Stadion Bumi Sriwijaya.
Palembang menjadi salah satu kota selain Jakarta yang akan menjadi tuan rumah Asian Games.
2018. Satu bulan menjelang pelaksanaan, sejumlah persiapan di Kota Palembang terus dikebut.
Selain venue, sejumlah fasilitas penunjang seperti
Sarana transportasi dan infrastruktur juga terus dipersiapkan, termasuk pembangunan LRT.